Tes pemeriksaan kesehatan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta memang belum semua selesai dilakukan.
Namun bukan berarti mereka tidak bersenang-senang saat tes berlangsung.
Setidaknya inilah yang dilakukan tiga pasang calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Di sela waktu pelaksanaan tes kesehatan di RSAL Mintoharjo, Jakarta.
Mereka bertemu lalu melakukan selfie.
Nah, selfie ini diambil saat mereka bertemu di ruang pemeriksaan kesehatan.
Ini adalah grup kesehatan.
Dan paslon dong. Gubernur DKI.
Grup gubernur dan wakil gubernur DKI.
Nanti ada WA grupnya.
Terima kasih dan penting sekali untuk menjaga kesehatan.